Tidak sedikit yang memuji chemistry Tiara Andini dan Jefri Nichol dalam film My Sassy Girl.
Gimana sih bisa seklop itu? Langsung saja kita sapa, ada Tiara Andini dan juga Jefri Nichol.
Halo, selamat malam Tiara dan juga Niko.
Sukses nih kayaknya filmnya, banyak pujian ya.
Halo, malam Kak Tiffany.
Oke, senang banget. Mungkin aku ke Tiara dulu ya.
Tiara, ini debut film pertama Tiara, ya kan? Gimana melihat hasilnya dan juga pengalamannya di film pertamanya ini?
Jujur, aku sebagai pemainnya masih belum nonton full film perdana aku karena.
Karena kita masih jalan promo dan keliling dari studio ke studio.
Jadi masih belum bisa nonton fullnya.
Cuman aku melihat respon dari masyarakat, alhamdulillah seneng banget ya.
Pada rame, suka dan positif banget responnya.
Jadi aku sangat bersyukur akan hal itu.
Alhamdulillah ya. Kalau Nicole gimana? Udah lihat semuanya?
Jujur aku juga belum nonton fullnya.
Kemarin kita sempat premier tanggal 17 buat kalangan fans dan para tamu undangan.
Respon dari mereka cukup bagus.
Dan aku lagi nungguin respon dari penonton yang bener, maksudnya penonton yang beli tiketnya beneran gitu loh.
Karena itu yang aku tunggu.
Tiara dan Nicole, walaupun belum nonton.
Yang bilang di luar sana.
Acting kalian itu oke banget.
Chemistry-nya dapat banget.
Aku mau ke Nicole dulu deh.
Selain chemistry ini pendalaman karakter Nicole sebagai Gian ya.
Itu juga banyak dipuji.
Itu gimana pendalaman karakter ini?
Apa seorang Jefri Nichol itu punya persamaan sifat dengan Gian gak sih?
Dilihat orang tuh kayaknya wah dapet banget nih.
Sebenarnya itu berkat bantuan dari acting coach kita.
Yang nge-coaching kita selama 2 minggu kurang lebih.
Aku sama Tiara buat chemistry, buat acting, buat habit.
Habit yang dilakuin sama karakter Gian atau Sisi.
Kemungkinan-kemungkinan yang bakal terjadi di selama buat karakternya itu dilatih sama Bang Norman.
Dan di luar itu juga aku punya pengalaman yang sama sebenarnya kayak Gian.
Nungguin seseorang selama.
Kurang lebih 2 atau 3 tahun.
Jadi perasaan-perasaan yang sama sama Gian.
Perasaan itu yang aku pakai akhirnya buat meranin Gian.
Jadi pernah ngalamin yang kayak gitu juga intinya.
Enggak nanya kok sama siapa ya.
Ke Tiara deh.
Tiara, di My Sassy Girl ini kan kamu berperan sebagai Sisi.
Ya kan, perempuan.
Usianya 28 tahun.
Kalau aku nggak salah.
Dan ini kan terpaut beda usia dengan Tiara sendiri.
Tiara sekarang 20 ya kalau nggak salah ya?
Gimana tuh Tiara bisa berakting kemudian tampil nggak kelihatan kayak anak umur 20 tahun?
Jadi berhasil banget nih jadi perempuan 28 tahun di sana.
Iya, itu berkat dari acting coach kita juga.
Dari Bang Norman.
Di situ aku benar-benar berlatih, kasarnya gini.
Kayak dipaksa untuk dewasa di.
Lebih dewasa untuk di film ini.
Karena emang memerankan karakter yang umurnya jauh lebih tua daripada umur aku di real life gitu.
Cuman itu adalah sesuatu hal yang menarik sih untuk aku mempelajari hal itu.
Jadi aku ngerasa bisa lebih mudah berkomunikasi dengan.
Teman-teman yang lebih jauh lebih dewasa umur dari aku gitu.
Pengalaman berkesan selama syuting boleh dong di-share ke kita.
Katanya aku juga lihat kan kayaknya ada adegan yang mukul Jefri Nichol nih.
Tapi katanya justru Tiara sendiri yang ngerasa kesakitan, benar?
Ya itu bener banget sih.
Kan di situ banyak banget scene yang aku mukul.

dan aku mukul nicole
Dan di situ memang apa ya, mungkin aku nggak ada basic untuk apa, mukul ya kayak karate atau segala macam.
Jadi emang asal mukul aja, jadi tangannya agak bengkak waktu itu.
Kayak agak memar.
Cuman ya di luar itu kita ngerasa have fun aja sih dalam proses syuting.
Oke, yang kena pukul coba Niko gimana?
Ini berapa kali take?
Niko? Aku nikmatin aja sih dipukul karena emang scene-nya kayak gitu.
Jadi aku berusaha nikmatin aja dan kasihannya malah tangannya Tiara yang ungu.
Kalau diperhatiin aku sempat nonton sedikit pas premiere.
Itu tangannya di sini kelihatan tangannya ungu.
Karena memar itu ya?
Isinya di biar.
Ya, karena mukulnya itu tadi.
Oke, Nicole, film ini kan merupakan adaptasi dari film berjudul sama Korea Selatan di tahun 2001 dulu, udah lama banget tuh.
Dan juga kemudian diadaptasi oleh banyak negara.
Apa yang membuat My Sassy Girl versi Indonesia ini beda?
Sebenarnya benang merahnya sama aja.
Yang bikin beda itu kultur Indonesianya aja sih.
Dan mungkin cara penceritaan Mas Fajar Bustomi yang bikin beda juga.
Secara pacing filmnya juga menurut aku agak-agak beda sih dari film originalnya yang Korea.
Dan ya terus sih kultur yang kita bawa di remake ini sih yang bikin beda.
Ini tayang, sudah tayang tanggal?
Jadi orang-orang semua udah bisa nonton langsung ke bioskop.
Terakhir buat Tiara, nanti sambung ke Nicola.
Karena menurut aku ini fresh banget filmnya.
Dan apa ya, menghibur juga.
Karena ini pas banget di waktu tayangnya tanggal 23 Juni.
Dan kayaknya ini menjadi hadiah untuk teman-teman yang baru keterima di universitasnya.
Kalau di sini sekarang kan habis pengumuman SNMPTN katanya.
Aku sempat baca kayak kayaknya ini self reward aku habis tes SNMPTN jadi apa ya, nonton My Sassy Girl deh gitu.
Jadi kayak seneng banget buat kalian, harus banget nonton Mas Sigap.
Karena menghibur banget dan bisa kebawa baper juga.
Buat aku ceritanya unik aja sih.
Karena di sini yang jadi lead di relationship antara Sisi dan Gen itu si ceweknya.
Dan kayak biasanya bosen kan kayak ngelihat film romance.
Tapi selalu cowoknya yang lead, selalu cowoknya yang jadi hero di sini.
Di sini kebalik, malah ceweknya.
Dan film film ini menurut aku jadi empowerment buat para cewek-cewek sih.
Feminis banget filmnya, aku suka.
Oke, another perspektifnya dapat lah ya.
Thank you banget untuk Jefri Nichol dan juga Tiara Andini.
Sukses untuk My City Girl.
Udah mulai bisa nonton di bioskop mulai hari ini ya, 23 Juni.
Thank you banget Tiara Andini dan juga Jeffrey Nicole.